Asinan kayak beginian tuh.
Namanya juga aneh.
Asinan Betawi Ibu Sinsin.
Tati bilang juga apa?
Ngapain itu dipegang-pegang?
Jangan lari lo.
Lo katanya dapat kue dari Tika juga.
Kenapa nggak nelpon Pur aja tuh, Neng?
Habis Mas Pur ditelepon gak diangkat.
Di SMS nggak dibales.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Nanti dikabarin ya, Mak.
Ya, telepon aja ya.
Mak, pergi dulu.
Ini kue gua.
Tika suka sama gua.
Bukan nama lo.
Yang, udah dapet asinannya.
Kata orang-orang ini asinan enak.
Tapi nggak terkenal kan?
Tapi emak maunya asinan yang berdiri sejak
Ini asinan berdiri sejak 1921. Beda 1 tahun doang.
Yaudah terserah deh, ayo kita pulang, udah mau maghrib.
Aku nggak berani.
Masa gitu aja nggak berani?
Lagi pada ngapain sih?
Kan, Mas Pur nggak ada.
Iya, ojak juga nggak ada.
Pada ke mana sih, Kang?
Paling juga lagi pada narik, Neng.
Nih, makasih ya, Kang.
Eh, kenapa helmnya pakai dicium-cium segala?
Masa sih? Padahal udah sebulan belum dicuci.
lempar bang lempar
makasih ya bang
Nih.

buat apa bang

Pak Haji, Pak Haji, Pak Haji.
Terus saya nggak bisa turun, Pak Haji, karena tinggi, Pak Haji.
Lu kayak kucing aja, bisa naik kagak bisa turun.

Tolongin Pak Haji.
Pak Haji.

Kagak boleh makan kue dari Tika. Jangan, Bang.
Suruh tukang. Masya Allah. Bang Wawan, turun di sini aja ya. Kenapa? Saya mau misahin mereka.
Bang, bang, bang, bang, bang, lepasin, Bang. Udah tuh, jangan bertengkar. Bang Awan, bantuin saya, Bang.
Kalau Neng Tika teh ngontrak di kontrakan Babe ya? Kagak, cuma numpang doang di kontrakan.
Si Laras. Oh. Emang apa nih? Ulu ulu babe, saya tadi dikasih kue bolu sama Neng.
Tika sama si Tisna buat buka puasa.
Sama ya, gue juga dikasih. Oh, dikira saya teh cuma saya aja yang dikasihnya, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Im, lu punya tangga kagak? Ada. Gua pinjam.
Bang Udin, kenapa sih bertengkar? Biarin aja, Kang, biar seru. Orang bertengkar.
Udah, Tis, lepasin gue. Iya, saya lepasin. Asal kamu jangan bertengkar lagi. Iya. Masya Allah.
Maghrib, Bang.
Kagak, Mak. Tapi beli asinan yang lain. Lah.
Lu beli asinan yang lain? Bukan asinan Haji Sansan? Asinan Haji.
Sansannya habis, Mak. Ya udah kalau habis.
Gak usah dibeli. Besok lagi aja. Ngapain lagi beli asinan kayak beginian tuh? Namanya.
Aneh, asinan Betawi Ibu Sin Sin.
Ngapain itu dipegang-pegang?
Jangan lari lo.
Lu ngapain pada berantem sore-sore?
Tin, bukan cuma lu aja yang dikasih.
Gue juga dikasih.
Tangga makan.
Mak, katanya tuh kue mau dikasih ke tetangga.
Daripada dikasih mending kita makan aja.
Kalau kagak mau, udah emak aja yang makan.
Ojak nggak boleh makan, Mak.